Tim Liputan CNN Indonesia.
Kami akan segera masuk masa reses tanggal 14.
Ini dari Denpasar, Bali. Tahun baru sempat kita di Timor Leste, tapi sekarang mau ketemu keluarga di Jakarta.
Asia Afrika Conference dulu di Bandung.
Dan mungkin saja pada saat itu desain yang ditetapkan pada waktu itu.
Untuk menjawab segala permasalahan dan tantangan dunia.